Ekonomi digital menjadi salah satu tulang punggung pertumbuhan ekonomi nasional.
Pengembangan ekonomi digital perlu didorong lebih lanjut.
Dan lepas dari jebakan kelas menengah.
Indonesia memiliki potensi ekonomi digital yang luar biasa.
Pada 2022, nilai ekonomi digital mencapai 77 miliar dolar Amerika.
Menko Perekonomian Airlangga Hartarto mengatakan.
Digitalisasi merupakan salah satu tulang punggung perekonomian.
Ia mengingatkan periode saat ini sampai 13 tahun ke depan.
Merupakan momentum yang sangat penting bagi Indonesia.
Karena ada bonus demografi yang hanya akan berlangsung sampai 2000.
Maka diperlukan digitalisasi untuk bisa menaikkan pendapatan per kapita.
Kelas menengah Indonesia.
Dari 4.300 dolar Amerika menjadi 12.000 dolar Amerika pada 2000.
Sehingga Indonesia bisa lepas dari jebakan kelas menengah.
Itu harus dinaikkan minimal 3 kali.
Atau mencapai 12.000 di tahun.
Kalau kita ekonominya 12.000, berarti ekonomi kita secara nasional.
Naik dari 1,5 menjadi 4 sampai 4,5 triliun.
Artinya kita menjadi negara.
Ketujuh dalam ekonomi dunia.
Oleh karena itu domestic market menjadi penting.
Dan digitalisasi menjadi salah satu backbone.
Bukan hanya buffer, tetapi akselerator pertumbuhan ekonomi.
Bank Indonesia bersama pemerintah menyelenggarakan.
Festival Ekonomi Keuangan Digital Indonesia 2022.
Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo melaporkan.
Uang elektronik pada 2023 diperkirakan tumbuh mencapai 495
Triliun rupiah.
Transaksi e-commerce bisa mencapai 533 triliun rupiah.
Bahkan layanan perbankan digital bisa mencapai lebih dari 64 ribu triliun rupiah.
Baik transfer maupun transaksi yang lain.
Perry mengapresiasi pelaku sektor jasa keuangan dan jasa pembayaran.
Yang terus bersinergi dan berinovasi memperkuat ekosistem sistem.
Pembayaran dalam negeri melalui hadirnya QRIS, BI Fast, dan Snap.
Komitmen Bank Indonesia mendigitalkan sistem pembayaran menjadi
Sentrum ekonomi keuangan digital.
Kita bangun konektivitas digital sebagai satu nusa digitalisasi ekonomi.
Kita sudah launchingkan BI Fast yang sekarang sudah hampir 1 miliar transaksi per hari.
Terima kasih kawan-kawan perbankan.
Ekonomi digital diprediksi mencapai 315 miliar dolar Amerika pada 2030.
Besarnya potensi ini memerlukan perlindungan dan pengawasan terhadap risikonya.
Presiden Joko Widodo pun menekankan pentingnya regulasi dan pengawasan serta mitigasi risiko.
Sebagai kunci pertumbuhan ekonomi digital.
Semua inovasi harus dilakukan secara hati-hati, memperhatikan dan memiliki antisipasi risiko.
Sistem keamanan yang handal, serta sistem perlindungan konsumen yang
Baik. Mitigasi risiko ini harus betul-betul dihitung. Bagaimana regulasi dan pengawasan.
Pemantauan dan implikasi terhadap nilai tukar, serta keberlanjutan adopsi standar internasionalnya.
Melalui digitalisasi, masyarakat dapat melakukan transaksi ekonomi keuangan di mana saja.
Presiden menyebut pengembangan QRIS mendesak untuk diperkuat dan menjadi bagian penting dalam kekuatan Indonesia di ASEAN tahun ini.
Presiden berharap KRIS dan penggunaan kartu kredit pemerintah.

pemerintah dapat mendorong transaksi umkm